Hujan selama sepekan terakhir membuat tempat wisata pemandian alam Bantimurung di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan diterjang air bah.
Beberapa fasilitas terpaksa ditutup.
Air bah menerjang permandian alam Bantimurung di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Air bah ini merupakan luapan Sungai Hulu yang tidak bisa menampung air hujan yang turun sepekan terakhir.
Karena terjangan air bah, beberapa fasilitas di tempat wisata Bantimurung ditutup karena bisa mengancam pengunjung.
Namun pengelola tempat wisata tidak menutup kawasan ini.
Pengelola hanya memperingatkan pengunjung untuk tidak mendekati lokasi air terjun.
Selain diterjang air bah, pintu masuk tempat wisata juga tertimpa pohon tumbang.
Beruntung pohon tumbang pada dini hari saat belum ada aktivitas apa pun.
Ini karena cuaca memang yang sangat ekstrim beberapa hari ini.
Mana kondisi Bantimurung airnya meluap sama yang kita saksikan.
Tapi alhamdulillah sampai sekarang masih tetap kita buka.
Air bah yang menerjang lokasi wisata alam Bantimurung bukan kali pertama terjadi.
Pada tahun 2013 silam, air bah malah lebih besar dan menggenangi seluruh lokasi wisata.
Saat itu pengelola terpaksa menutup tempat wisata itu.
Muhammad Bakri, Maros.